Jaga tempat ini. Jangan sampai ada yang menghalangi upacara.
Ayo. Baik, Raden. Tolong selamatkan putri kami, pendekar. Tolong. Insya Allah, aku akan menyelamatkan.
Diam, jangan gaduh. Diam kamu. Diam. Diam. Jangan gaduh. Lepasin. Diam.
Raden, kita hampir gagal karena diganggu dua pendekar.
Bagus kalau kau telah melaksanakan tugas dengan baik.
Tapi siapa mereka? Saya tidak tahu, Raden.
Aku tidak peduli. Sekarang yang terpenting adalah kita sudah mendapatkan gadis ini.
Hamba, Gusti. Aku mau bertanya kepadamu, kenapa belakangan ini kuda kesayanganku sekarang
Susah makan dan juga cacingan.
Hamba tidak tahu, Gusti.
Jawab pertanyaanku. Apa kamu tuli, Pekatik? Bukan saya yang tuli, Gusti.
Sekarang aku mau melihat pakan kuda kesayanganku.
Ini Gusti. Apa kamu tidak mempunyai mata?
Kuda kesayanganku. Kamu memberikan makanan seadanya seperti ini, Pekati. Ampun, Gusti. Semua rumput-rumput di sini sangat segar.
Gusti. Ini adalah rumput yang

Sudahlah, cepat.
Tunjukkan.
sudah sepak tunjukkan
ini adalah rumput yang terbaik
Pakan kuda Raden Walangsungsang.
Oh.
Tidak berbicara denganmu. Pergilah.
Menjauh dariku, menjauh, menjauh.
Kamu berbicara seperti
Memangnya aku tuli.
Mengambil kekuatan dari
Pusaran cakra.
Sifat.
Roda emas yang sebenarnya.
Aku
Dengan bertumpu pada
Hawa murni di pusar dan dada, jurus Cakra Manggilinggi sekaligus menjadi jurus pembalik.
Dari kekuatan roda emas.
Jurus Cakra Manggilingan telah berhasil kutuntaskan.
Bertahun-tahun aku menciptakan jurus ini untuk berhadapan dengan Rangga Soka.

Aku masih ingat pertarungan terakhirku dengan Rangga Soka.
Rangga Soka, kau terlalu bangga dengan matamu.
Yang bisa meniru jurus hanya dengan dua kali melihat.
Tapi kau lupa, Rangga Soka.
Pusaka tidak bisa ditiru.
Sebanyak apa pun kau melihat senjataku, kau tidak bisa meniru.

Sejak kekalahanku saat itu, aku berusaha menciptakan jurus.
Yang bisa menipu pandangan mata Rangga Soka.
Sekarang aku harus mengajarkannya kepada Gusti Prabu.
Aku tidak bisa mengajarkannya secara langsung.
aku tidak bisa mengajarkannya secara langsung
Gusti Prabu akan mengetahui penyamaran.
Sebagai petani.
Aku harus mencari cara lain.
Ada apa, Raden?
Aku harus membuat jebakan.
Kita akan menunggu.
Jaga tempat ini.
Ada yang.
Tolong selamatkan putri kami.
Aku akan menyelamatkan anak ibu.
Aku akan mencari tahu.
Ada beberapa gadis.
Yang mereka culik dari kampung ini.
Kalau tidak salah.
Mereka akan mengadakan upacara penumbalan.
Pada malam ini, pendekar.
Lekas kita bergegas.
Kita selamatkan dulu nyawa.
Nyawa yang terancam di depan matamu.
Baru kita mengerjakan yang lainnya.
Kita harus menunda.
Untuk pencarian Rai Surawisesa.
Kita harus menyelamatkan gadis-gadis itu.
Aku akan mencarinya segera.
Mau apa kau sebenarnya?